Warung makan Barokah yang baru buka 4 September ini tak pernah sepi dari warga yang sengaja ingin
Mengisi perut pada pagi hari. Mulai dari pedagang keliling, tukang becak, hingga buruh mengunjungi.
Warung Barokah ini. Pengunjung yang datang bisa mengambil makanan sendiri tanpa membayar sepeser pun.
Alias cuma-cuma. Sebelumnya, sejumlah menu telah siap dihidangkan, yaitu nasi dengan berbagai lauk.
Pauk, dan teh hangat. Setiap harinya Warung Barokah menyediakan menu yang variatif agar pengunjung
Tidak bosan. Awalnya warung ini digagas oleh dua orang warga. Namun ternyata banyak warga lain yang
Tergugah dan menjadi donatur atau relawan di warung gratis ini. Para donatur dan relawan.
Berpartisipasi baik lewat tenaga,
Mensepakati untuk menyisihkan uang kami untuk mengadakan warung gratis.
Awalnya itu kami memang mau sendiri, artinya tidak melibatkan banyak orang.
Tapi berjalannya waktu banyak orang yang ngasih sodako.
Untuk makan di warung gratis ini, warga yang datang diwajibkan tetap mematuhi protokol kesehatan.
Seperti memakai masker.
Sebelum masuk warung, serta menjaga jarak saat makan sesuai posisi yang sudah diatur oleh pemilik warung.
Kehadiran warung gratis ini diharapkan bisa membantu dan meringankan beban warga yang terkena dampak pandemi.
Ya, alhamdulillah bisa membantu masyarakat yang hari ini mengalami kesulitan ekonomi, masyarakat kecil.
Pedagang-pedagang kecil, enak, Mbak. Seperti warung-warung biasa.
Bagus ini, semoga ya ada berkahnya.
Itu loh, mau buka warung baru ini.
Ada yang lodeh, ada kangkung, ada sop, ada kering juga itu.
Rata-rata warung yang berlokasi di bagian utara Stasiun Klaten, Jawa Tengah ini menghabiskan 6 hingga 7,5 kg beras.
Atau sekitar 100 porsi setiap harinya.
Siapa saja yang membutuhkan bisa mampir ke warung ini.
Warung Barokah buka setiap hari pukul 7 hingga setengah 10 pagi.
Rencananya warung gratis ini juga akan buka di daerah lain di Kabupaten Klaten.
Prasetyowati, Klaten, Jawa Tengah.